Terkait sidang kasus penganiayaan terhadap David Ozora.
Yang dilakukan oleh Mario Dandy dan Shane Lukas.
Digelar pada Selasa siang di Pengadilan Jakarta Selatan.
Jaksa mendakwa Mario Dandi dengan pasal penganiayaan berat.
Dalam tuntutannya, jaksa mengungkapkan aksi penganiayaan.
Yang dilakukan Mario Dandy terhadap David Ozora.
Terjadi di perumahan Green Permata, Jalan Swadharma Raya,
Pesanggerahan, Jakarta Selatan pada Februari 2020.
Jaksa menyebut Mario emosi mengetahui hubungan David.
Dengan pacarnya berinisial AG.
Mario kemudian meminta David untuk push up sebanyak 50 kali.
Tetapi hanya sanggup sebanyak 20 kali.
Kemudian melakukan sikap tobat di hadapannya.
Menurut jaksa, Mario Dandy tampak bersenang-senang.
Selama menganiaya David Ozora.
Bahkan ketika bertindak sadis dengan memperlakukan kepala David.
Karena perbuatannya, jaksa mendakwa Mario.
Melanggar pasal 353 ayat 2 KUHP.
Dan pasal 355 ayat 1 tentang penganiayaan berat.
Menanggapi dakwaan tersebut,
Kuasa hukum mengapresiasi surat dakwaan.
Yang disusun secara rinci.
Namun kuasa hukum menegaskan bahwa.
Penganiayaan tidak direncanakan.
Kuasa hukum menyerahkan keputusan pada hakim.
Apakah penganiayaan dilakukan secara terencana atau tidak.